Selanjutnya KPK mengaku sudah memiliki bukti baru untuk menjerat Ketua DPR Setya Novanto dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Ya, bukti baru ini terkait dengan persekongkolan oleh pihak-pihak tertentu untuk membahas proyek KTP elektronik.
Namun KTP tidak menjelaskan, KPK maksud kami tidak menjelaskan lebih rinci bukti ini.
Beberapa bukti saya kira tidak bisa spesifik saya sebutkan, namun memang ada bukti-bukti komunikasi.
Antar berbagai pihak yang diduga bisa menunjukkan persekongkolan yang dilakukan oleh pihak-pihak tertentu.
Yang membahas kasus KTP elektronik ini sebelum proses penganggaran terjadi.
Itu bukti baru apa bukti lama, Pak? Yang diperoleh?
Ada bukti-bukti yang sudah kita miliki, ada bukti baru, ada bukti lama.
Tapi kami tidak bisa spesifik menyampaikan mana yang bukti baru dan mana yang bukti lama.